Halte unik yang diketahui berada di Tasikmalaya, Jawa Barat ini.
Menjadi viral di media sosial setelah diunggah oleh akun Instagram dramaojol.id.
Sabtu pekan lalu.
Video berdurasi 30 detik itu menunjukkan pemandangan tak lazim di sebuah halte.
Akibat pemasangan tempat duduk yang salah.
Pengguna halte terpaksa duduk terhalang papan.
Maka yang tampak hanya kaki yang menggantung.
Sedangkan badan dan wajah tertutup papan iklan.
Peristiwa ini terjadi di halte Asia Plaza, Jalan HZ Mustafa, Tasikmalaya.
Halte ini biasa digunakan pengemudi ojek online untuk menunggu order.
Meski demikian, pengguna halte menyebut justru bisa memanfaatkan halte unik itu.
Untuk bersembunyi saat makan dan menghitung uang.
Sehingga tidak terlihat oleh warga lain.
Setelah sempat menjadi viral.
Senin siang halte ini selesai diperbaiki.
Terlihat besi penyangga untuk duduk di
Tambah menjadi tiga di depan papan iklan.
Deden Radian, Tasikmalaya, Jawa Barat.